Berburu kuliner menjadi agenda yang sayang jika dilewatkan.
Saat jalan-jalan ke kota Los Angeles, Amerika Serikat.
Apalagi jika ada sebuah tempat yang sangat populer.
Dan menjadi daya tarik wisatawan untuk mencicipi beragam makanan.
Nah, Farmers Market menjadi magnet pecinta kuliner yang datang ke Los Angeles.
Tempat ini memiliki sejarah panjang dan menjadi salah satu pasar tradisional tertua.
Yang sudah beroperasi selama 88 tahun sejak 1934 silam.
Farmers Market awalnya merupakan tempat para petani berjualan hasil pertanian dan peternakan.
Dengan memarkir truk dan menggelar dagangan.
Seiring berjalannya waktu, rupanya tidak hanya petani,
Pedagang lain hingga pengusaha kuliner kemudian meramaikan tempat ini.
Dan hingga kini, Farmers Market menjadi tempat berbelanja makanan.
Sampai kebutuhan sehari-hari warga lokal dan turis.
Di Farmers Market ada lebih dari 100 toko makanan.
Fashion, buah-buahan hingga souvenir.
Untuk pecinta kuliner, ada beragam menu khas Amerika, Eropa, Asia, hingga Timur Tengah.
Salah satu yang menarik mata dan lidah saya adalah kios es krim Bennetts.
Yang ternyata sudah 59 tahun berada di sini.
Kios es krim Bennett tidak pernah sepi pembeli.
Ada beragam rasa yang ditawarkan seperti stroberi, pisang, mocha, kacang almond hingga karamel.
Harga satu scoop es krim dengan cone dibanderol 7 dolar Amerika atau 100 ribu rupiah.
Salah satu tempat yang wajib dicoba bagi kalian yang datang ke Farmers Market adalah Bennett's Ice Cream.
Es krim ini usianya sudah 59 tahun dan es krim ini menjadi es krim klasik yang ada di Los Angeles.
Pembeli es krim Bennett mengaku penasaran dengan rasa es krim.
Yang proses pembuatannya bisa dilihat secara langsung dari dapurnya ini.
Rasanya sendiri sih enak. Ini pilihan pertama yang saya ambil adalah mocha.
Jadi pilihan es krimnya banyak di sini.
Dan kalian harus coba di sini karena selain es krimnya,
Di dalam es gimbe ini ada kayak kacang-kacang gitu.
ini yang membuat tambahan es krim ini
Setelah puas menikmati segarnya es krim klasik saat musim panas ini, saatnya jalan-jalan.
Di Farmers Market, kita bisa belanja oleh-oleh khas Amerika hingga barang-barang bermerek.
Kios buah-buahan segar menarik mata pengunjung karena ditata rapi dengan harga bersahabat.
Jangan lupa, sebelum pulang, abadikan momen dengan berfoto di spot menarik di sini.
Raka Zaipul, Los Angeles, Amerika Serikat.